Aksi tarik-menarik barang dagangan antara petugas Satpol PP dengan pedagang kaki lima terjadi.
Saat razia digelar oleh petugas Satuan Polisi Pamong Praja, Kecamatan Tanah Abang, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Petugas mengangkut barang milik PKL yang berjualan di atas trotoar jalan di kawasan Tanah Abang.
Namun, sejumlah PKL nekat mengejar petugas Satpol PP untuk mengambil kembali barang dagangan mereka yang sempat diamankan.
Meski diwarnai aksi perlawanan, sejumlah barang dagangan milik PKL berhasil diamankan petugas.
Razia dilakukan menyusul banyaknya aduan masyarakat yang resah dengan keberadaan PKL yang berjualan di trotoar jalan.
Sesuai dengan atensi pimpinan dan juga kita TL dari aduan masyarakat, yang mana di JBB ini ada aduan masyarakat tentang pedagang kaki lima yang mengokupasi trotoar.
Petugas Satpol PP akan terus menggelar razia guna menciptakan trotoar yang aman dan nyaman bagi pejalan kaki.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.